Prihatin dengan jalan Pantura Gresik yang rusak dan tak kunjung selesai diperbaiki.
Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf Minggu siang melakukan sidak ke lokasi.
Dalam sidak itu, Gus Ipul sempat membagi-bagikan masker kepada para pengguna jalan.
Dan mentargetkan bulan ini jalan sudah harus diaspal.
Bersama belasan pemuda Nahdlatul Ulama Kota Gresik.
Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf Minggu siang.
Meninjau lokasi jalan berdebu di jalur Pantura Daendels, Desa Betoyo, Manyar.
Dalam peninjauan itu, Gus Ipul juga spontan membagi-bagikan masker.
Kepada para pengguna jalan dan warga sekitar karena prihatin dengan kondisi jalan yang rusak.
Gus Ipul mengaku sudah mengirim surat kepada Menteri Pekerjaan Umum.
Agar memberikan kesempatan diskresi atau penyelesaian sementara.
Namun upaya tersebut belum sepenuhnya berhasil karena harus melalui Badan Pengawasan Keuangan.
Karena itu Gus Ipul menargetkan kepada pemenang proyek pengaspalan jalan.
Sudah harus tuntas dalam 1 atau 2.
Minggu ke depan. Ini satu yang memprihatinkan dan saya mohon tadi untuk bisa segera diselesaikan.
Saya mendapat kabar mungkin sudah ada pemenangnya.
Tapi belum bisa menggunakan dana diskresi itu karena masih perlu proses administrasi dan lain-lain.
Sebelumnya, proyek pengaspalan yang asal-asalan memicu masalah baru berupa debu pekat.
Di sepanjang jalur Pantura Daendels.
Tak hanya mengganggu pandangan pengguna jalan.
Jalur ini juga merugikan warga karena dapat terserang penyakit ISPA.